Gitu. Tapi aku nggak boleh GR. Nggak boleh. Ya, itu semua terlalu nggak mungkin. Buruk dalam hidup aku. Kamu selalu di samping aku saat aku butuhin kamu. Harusnya kamu tahu. Hanya kamu yang aku butuhin dalam dunia.
Ini hanya kamu. Aku mencintai kamu tidak seperti aku mencintai Aini.
Aku mencintai kamu.
Hanya kamu yang aku mau di samping aku sampai aku mati, Utari.
Kamu itu ibu dari anak aku.
Yang aku cintai.
Kamu udah ngasih semuanya yang baik untuk aku.
Masa kamu gak sadar?
Aku gak mencintai kamu.
Beri aku kesempatan sekali lagi.
Aku memang bukan.
Bukan laki-laki yang sempurna.
Aku tahu aku bukan sempurna.
Kasih aku kesempatan sekali lagi.
Untuk aku belajar.
Untuk aku belajar mencintai kamu dengan lebih.
Aku akan mencintai kamu dengan lebih lagi.
Aku sangat mencintai kamu, Mas.
Gue gak peduli ada hak atau enggak. Dan gue
Yang paling penting adalah gue.
Gue gak suka lu ngajarin Amira di
Mana mungkin dia suka sama aku.
Arman kan yang perasaannya begitu dalam sama Zahira.
Mana mungkin dia bisa suka sama aku.
Tapi kalau dia nggak suka, kenapa dia harus ngomong kayak tadi?
Eh, lu kan tadi nanya gue alasannya apa?
Dan gue kasih tau lu alasannya apa.
Karena gue suka sama Amira.
Eh, lu inget gak?
Ingat gak syarat-syarat lo?
Gue udah turutin.
Ya ampun, mikirin apa sih aku ini?
Enggak, enggak, enggak.
Tapi aku nggak boleh GR. Nggak boleh.
Ya, itu semua terlalu nggak mungkin.
Selamat malam, Tuan Putri Amira.
Om ngapain di sini? Nanti kalau ada Pak Prabu, Om bisa ribut lagi sama dia.
Hah? Nggak usah pakai nakut-nakutin saya.
Kamu ngomong begitu karena kamu mengusir saya, kan?
Kamu itu nggak usah sok baik.
Pakai pasang tampang bersalah, nggak cocok.
Kamu itu anak durhaka dan anak nggak tahu terima kasih.
Om juga tahu kan yang sebenarnya kayak gimana.
Kenapa aku bisa tinggal di sini?
Itu karena disuruh sama ibu, Om.
Ibu yang minta aku tinggal di sini.
Pasti kata Superman kamu itu.
Mata kamu itu udah buta.
Telinga kamu itu udah tuli.
Hidung kamu itu udah mampet.
Sampai kamu nggak bisa mencium bau busuk Prabu Wijaya.
Saya udah bilang ke kamu.
Kenapa ibu kamu meninggalkan kamu?
Ibu kamu dipaksa pergi sama Prabu Wijaya.
Tapi kamu memang nggak mau dengar saya, kan?
Pakai pura-pura nggak tahu lagi.
Aku gak pura-pura.
Aku juga masih ingat semua itu kok.
Dan malah aku juga udah nanya Pak Prabu langsung.
Terus apa kata dia?
Ya disuruh aku milih.
Aku milih untuk percaya ibu sama dia.
Atau aku harus percaya sama Om yang gak pernah baik sama aku?
Dan akhirnya kamu lebih memilih percaya kepada bajingan itu.
Om, gimana aku bisa percaya sama Om kalau ibu juga mengatakan hal yang sama?
Gak usah berdebat.
Males saya berdebat sama kamu.
Saya hari ini datang menemui kamu tidak dengan tangan kosong.
Itu apa, Om?
Ini bukti-bukti yang akan membongkar kebusukan Prabu Wijaya.
Ini akan membuktikan bahwa Prabu Wijaya yang sekarang.
Sama dengan Prabu Wijaya yang dulu yang membunuh ayah kamu.
Dia tidak pernah bisa berubah.
Dan dia tidak pernah bisa dipercaya.
Bukti-bukti yang akan membongkar kebusukan Prabu Wijaya.
Ini akan membuktikan bahwa Prabu Wijaya yang sekarang.
Sama dengan Prabu Wijaya yang dulu yang membunuh ayah kamu.
Dia tidak pernah bisa berubah.
Dan dia tidak pernah bisa dipercaya.
Manusia sampai ini nggak ada henti-hentinya mengganggu saya.
Prabu Wijaya mengusir ibu kamu sampai ibu kamu pergi ke Pandeglang.
Dia memaksa dengan harga yang cukup mahal.
Orang ini mengganggu kamu lagi ya?
Berapa harga saya, Pak?
Saya tanya sama Bapak berapa harga saya, Pak?
Saya nggak ngerti kamu bicara apa.
Dan Bapak suruh saya percaya sama Bapak.
Saya lakuin itu semua.
Saya percaya sama Bapak.
Tapi ternyata Bapak sama aja mau bohongin saya, Pak.
Bapak lihat sekarang semua ini, Bapak punya semuanya.
Bapak punya rumah, Bapak punya mobil, Bapak punya semua kekayaan di sini.
Saya sama keluarga saya miskin, Pak.
Dan sekarang Bapak pisahin saya juga sama ibu saya.
Amira, kamu dengar saya.
Dengar saya dulu.
Apalagi yang perlu saya dengar, Pak?
Apalagi kebohongan yang perlu saya dengar, Pak?
Bapak udah bohongin saya kan, Pak?
Bapak udah bohongin saya.
Papa memang kejam, Pak.
Bapak jahat, Bapak udah bohongin saya.
Pak, jangan pernah Bapak sentuh saya lagi, Pak.
Saya juga nggak mau dengar apa pun dari Bapak.
Sekarang saya harus cari ibu saya.
Saya harus cari ibu saya.
Kita harus bicara.
Saya nggak mau dengar apa pun dari Bapak lagi.
Sekarang saya mau cari ibu saya.
Iya, ya sudah, sudah.
Sampai jumpa.